Nabila, balita berusia 3 tahun yang sebelumnya dikabarkan hilang akibat mobil.
Yang ditumpanginya bersama tiga orang lainnya terjun ke Kalimalang, Kota Bekasi pada Jumat.
Dini hari ditemukan tewas. Jasad korban ditemukan tim pencarian gabungan dari relawan Basarnas, Tagana,
Dan BPBD Kota Bekasi, 1,5 km dari lokasi kejadian, tepatnya di pintu air PT Aetra.
Duren Sawit, Jakarta Timur pada Jumat sore. Jasad balita berjenis kelamin perempuan tersebut dibawa
Ke Rumah Sakit Umum Kota Bekasi untuk divisum. Nyangkut ya, Pak? Kalau yang dari sana sih, insya Allah sih pasti nyangkut. Ketemu. Ini apa sih, Pak? Ini kan air Pintu air ya? Menurut
Petugas pencarian sempat mengalami kendala karena derasnya arus aliran Kalimalang serta berlumpur.
Sebelumnya pada Jumat dini hari, mobil minibus bermuatan 4 orang terperosok ke dalam
Kalimalang. Diduga sang sopir mengantuk saat menghindari jalan berlubang. Setelah 3 jam.
Menggelar misi penyelamatan, petugas berhasil menemukan jasad Samsiah, ibu rumah tangga.
Berusia 35 tahun yang terjebak di dalam mobil minibus. Sedangkan seorang anaknya.
Yang berusia 10 tahun serta sopir minibus berhasil diselamatkan. Tim Liputan CNN Indonesia.